Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum melakukan sidak ke Pasar Hewan Manonjaya, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis pagi.
UU menegur para pedagang dan pengunjung pasar yang tidak menjalankan protokol kesehatan, seperti tidak memakai masker.
Wagub pun langsung membagikan masker kepada para pedagang dan pengunjung.
Selain teguran, Wagub juga mengancam akan memberikan denda kepada pedagang dan pengunjung yang tetap ngeyel.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19, petugas Dinas Kesehatan memaksa pengunjung dan pedagang untuk ikut rapid test.
untuk mengakses masker petugas dinas kesehatan memaksa pengunjung dan pedagang untuk ikut rapi tes
Petugas dari Dinas Peternakan Ponorogo Kamis pagi melakukan sidak di Pasar Hewan Jetis Ponorogo, Jawa Timur.
Dalam sidak, petugas menemukan beberapa sapi berpenyakit kaskado atau cacing mata.
Ciri-ciri penyakit kaskado yang dialami sapi sangat mudah dideteksi, yakni adanya luka di mata serta sering dihinggapi lalat.
Meski begitu, petugas Dinas Peternakan mengaku penyakit ini bisa diobati, baik dengan cara pemberian obat telan maupun obat semprot.
Inilah dua ekor sapi milik peternak di Dusun Lendang Batu, Kecamatan Sukamulya, Kabupaten Lombok Timur.
Sapi dengan bobot 1,3 ton dan 1,1 ton ini telah dipesan oleh Presiden Joko Widodo untuk disembelih pada Hari Raya Idul Adha nanti.
Selama pemeliharaan 4 tahun, sapi jenis simental itu menjalani perawatan yang cukup ketat dengan pemberian makanan alami tanpa menggunakan obat-obat kimia.
Dua ekor sapi tersebut bernilai seharga 200 juta rupiah lebih.
Peternak merasa bahagia karena sejak era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono hingga sekarang, sapi lokal miliknya dibeli Presiden.
Kebetulan kan dari baru mulai menjawab Bapak Presiden ya.
Tapi korban dari saya.
Memang sudah biasa beli di sini. Biasanya.
Rencananya sapi-sapi tersebut akan diserahkan kepada Panitia Hari Besar Islam atau PHBI Nusa Tenggara Barat.
Menjelang pelaksanaan Hari Raya Idul Kurban akhir Juli nanti untuk disembelih dan dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.